Dua bocah yang merupakan kakak dan adik menjadi korban jambret di pinggir Jalan Warakas 4, Gang 16, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Dari rekaman kamera pengawas yang terpasang di rumah seorang warga.
Terlihat dua pelaku berboncengan sepeda motor melewati dua orang bocah yang tengah asik bermain telepon seluler di pinggir jalan.
Seorang pelaku kemudian berjalan kaki menghampiri kedua bocah dengan modus menanyakan jam.
Pelaku kemudian merampas dua telepon seluler dari tangan kedua bocah itu dan kemudian melarikan diri.
Menurut orang tua korban, kejadian itu terjadi pada hari Minggu 20 Desember.
Dia akan melaporkan kejadian ini ke polisi.